Kabupaten Karanganyar menjadi tuan rumah kejuaraan paralayang tingkat nasional.
Kejuaraan yang diselenggarakan oleh Paragliding Trip of Indonesia dari Federasi Aerosport Indonesia ini dilaksanakan selama 3 hari.
Kabupaten Karanganyar yang berada di sebelah timur kota Solo.
Boleh berbangga karena terpilih menjadi lokasi trip pertama kegiatan paralayang tingkat nasional.
Tercatat 16 provinsi ambil bagian dalam kejuaraan yang digelar di Kemuning Ngargoyoso ini.
Ada dua kategori dalam lomba kali ini.
Yakni perlombaan perorangan atau solo dengan kecepatan dan ketepatan titik pendaratan.
Kedua, perlombaan dengan dua orang atau double dengan kecepatan dan ketepatan titik pendaratan.
Kabut tebal yang menyelimuti lereng Gunung Lawu sempat mengganggu jarak pandang atlet yang akan lepas landas.
Kalau arena cukup bagus untuk olahraga paralayang karena di.
Dan anginnya. Kalau untuk yang

Terus kira-kira ada.
Dari kanan, bisa dari kiri, bisa dari depan. Gitu.
Jadi ini merupakan sebuah tantangan bagi penerbang.
Apalagi di landing.
Jam terbang udah dari 2008 pertama kali terbang.
Yang menarik di Kemuning ini ya pemandangannya oke.
Kan apa, hamparan kebun tehnya luas, view-nya oke.
Tantangannya ya mungkin anginnya yang berubah-berubah.
Terus ya cuacanya juga kadang-kadang mendung, hujan, nanti panas lagi gitu.
Sama ininya sih Pak, tempat take off yang dari level 1 sama tempat landingnya agak sempit ya.
Sebanyak 276 peserta ambil bagian dalam ajang paralayang tahunan tingkat nasional ini.
Para atlet berasal dari 16 provinsi yang mengikuti perlombaan kategori ketepatan mendarat senior, junior, dan tandem.
Seri berikutnya akan diselenggarakan di Manado, Sulawesi Utara pada Juli mendatang.
Kartika Bagus, Karanganyar.